Harus mengatakan kalau kondisi ini bisa dibilang kurang baik, Bu.
Karena seharusnya efek obat bius sudah habis.
Jadi kalau masih belum sadarkan diri,
Ada kemungkinan terjadi infeksi atau ada efek samping pasca operasi.
Dan besar kemungkinan kondisi Pak Al akan terus menurun.
Surat itu jatuh dari tas Reina.
Berarti Aldebaran yang melakukan tesnya.
Apa Aldebaran ngetes Rena dan Nino?
Tapi kalau sama Nino, kenapa Nino nggak cerita?
Atau Aldebaran bener-bener ngelakuin tes DNA untuk Reina dan Roy.
Ini bener gawat.
Kalau Al tahu siapa Reina sebenarnya.
Semua kebohongan gue bisa kebongkar.

Pasti benci banget sama gue.
Kalau sampai dia tahu.
Gue udah ngebohongin dia selama ini.
Ya Allah, mungkin aku sangat egois.
Tapi kumohon ya Allah.
Tolong kabulkan permintaanku.
Karena Engkaulah pemegang kehendak atas harapan kami.
Sembuhkan suamiku ya Allah.
Hanya itu permintaan aku.

Mas tuh.

tapi aku moeten gratiser kamu

Gue.

Iya, Pak Cakra. Halo Pak Riki. Untuk renovasi rumah sudah selesai dan sudah siap huni.
Pak. Berarti semuanya udah selesai direnovasi? Terus sama puing-puingnya, debu-debunya semua.
Sudah, Pak. Pekerjaan sudah selesai 2 hari yang lalu dan hari ini sudah selesai semuanya.
Sudah dibereskan semuanya, Pak. Nah, untuk barang-barang Pak Riki semuanya sudah dikembalikan.
Seperti sedia kala. Pak Riki tinggal masuk saja, ya. Oke, Pak Cakra, terima kasih ya. Saya akan
Segera melunasi pembayarannya. Iya Pak, terima kasih Pak, Pak Riki. Yuk. Rumah gua udah.
Berarti gue udah bisa pindah dari sini. Dan besok gue bisa ketemu sama Elsa di sana.
Gue kabarin Rafael juga deh.
Bro, jadi gini, itu kan rumah gue udah selesai direnovasi. Jadi kayaknya malam ini gue bisa pindah.
Dari apartemen lo. Besok kunci lo gue balikin ya? Oke. Oke, thank you ya. Sama-sama, bro.
remisi pak istrinya vale terbaru

sebentar lagi datang
suami saya kenapa
Mari Bu, ikut saya. Dokter ingin bicara.
Kamu kenapa ya, Pak?
Bismillah. Bismillah ya.
Udah serahin semua sama Allah.
Suami saya kenapa ya, Dok?
Bu Andin, sampai saat ini Pak Aldebaran masih belum sadarkan diri.
Dan mohon maaf, saya harus mengatakan kalau kondisi ini bisa dibilang kurang baik, Bu.
Karena seharusnya efek obat bius sudah habis.
Jadi kalau masih belum sadarkan diri,
Ada kemungkinan terjadi infeksi.
Atau ada efek samping pasca operasi.
Kondisi Pak Al akan terus menurun.
Dokter bisa ngelakuin sesuatu kan?
untuk kesembuhan suami saya
Kami akan selalu berusaha semaksimal mungkin memberikan yang terbaik untuk pasien.
Dengan berat hati, saya harus sampaikan.
Keluarga Pak Aldebaran harus siap.
Dengan segala kemungkinan terburuk.
Apa mungkin surat itu jatuhnya di tempat
Lain, bukan di sekolah. Karena sampai sekarang Miss Erina belum kasih kabar juga. Tante.
Michi. Kita siap-siap buka puasa yuk. Sebentar lagi. Segini. Iya. Sebentar lagi udah mau.
Kiki udah nyiapin buka puasanya.
That's very sweet of you.
Kamu datangnya pas banget ya, Nggak?
Menit sebelum buka puasa.
Ya kan lo tau sendiri kan gue tepat waktu, tepat janji.
Pokoknya laki-laki yang paling suka menepati semua yang dia bicarakan, ya kan?
Tapi tetap aja gue salah juga.
Iya deh, Tante. Udah, yuk, yuk kita buka puasa.
Kamu batalin dulu deh.
Batalin dulu aja.
Batalin puasa kamu.
Kondisi Mas Al kurang baik.
Aku.
Aku gak mau.
Papa tahu sayang, pasti perasaan kamu sekarang ini hancur.
Gak karuan, Papa tahu.
Tapi selama kita masih punya Allah.
Kita masih punya harapan.
Supaya Al segera sembuh.
Masih ada Allah.
Gak usah khawatir ya.
Kita percaya bahwa Allah akan membantu.